Selain membagikan sertifikat tanah, Presiden Jokowi juga meninjau bersama rombongan ikut uji coba kereta Light Rail Transit LRT.
Dari stasiun LRT Bumi Sriwijaya ke stasiun LRT Jakabaring Palembang.
Menurut Presiden, saat ini hanya mesin LRT saja yang didatangkan dari Jerman.
Selain sebagai sarana transportasi untuk masyarakat Palembang,
Pembangunan LRT juga sebagai akses transportasi para atlet Asian Games yang digelar di Jakarta dan Palembang bulan Agustus nanti.
Menurut Jokowi, setelah Palembang dan Jakarta, Presiden Jokowi kereta LRT akan segera dibangun di kota-kota besar lainnya di tanah air.
LRT ini juga bukan hanya kita pakai sendiri, tapi juga diekspor ke negara-negara lain.
Tidak hanya keretanya saja.
Tapi jangan sekaligus konstruksinya udah berani kalau seperti ini.
Hitung-hitungan kemarin juga tadi saya diberitahu oleh Pak Dirut Waskita dan juga Pak Dirut Inka.